Kayaknya jodoh nih kita. Kang, Kang. Sabaraha, Kang? Jadi semuanya 15.000, Kang. Turun nya.
Ya ampun, si Aceng mah biasa, Mak.
Jam segini paling juga sama cewek-cewek.
Ya si Aceng mah bisa sama siapa aja.
Atau Aceng aja.
Pokoknya kalau si Aceng sama cewek.
Mak juga kalau dikasih tau nggak percaya sih.
Gimana mau percaya?
Kamu juga banyak bohongnya.
Mak, saya kasih tau aja ya.
Sekarang teh Aceng lagi sama cewek baru, Mak.
Waduh, pokoknya mah Aceng.
Jadi mabok kebayang.
Saya emang gak pernah bohong sama emak.
Mudah-mudahan ketahuan tuh si Aceng.
Mana sih si Ice?
Suruh jemput Denny jam segini belum pulang juga.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Edward belum mikirin nikah, Klau.
Dan Edward gak mau mikirin begituan dulu.
Makanya harus dipikirin dari sekarang atuh, War.
Kan dikit lagi kita kelas 2.
Kalau udah nikah teh.
Claudia enak pergi ke luar negerinya.
Keburu telat atuh, Ward.
Umurnya juga keburu tua.
Gak bisa berangkat deh ke luar negeri.
Ujung ujungnya juga Pebri itu cuma jadi pembantu di Jakarta, Ward.
TKW interlokal berapa gajinya?
Nanti Edward nggak punya uang di rumah.
Edward, kalau Edward nungguin Febri.
Kamu ngapain ke sini? Rumah kamu kan di sana.
Kasian, Nek, Edwardnya gak ada yang nemenin.
Aceng mana, Tin?
Gak tahu, Mak.
Saya belum lihat dari pagi.
Sejak kapan saya berani bohong sama emak?
Pacaran itu teh harus, Ce.
Buat apa, Kang?
Ya, supaya kamu tuh yang bisa lebih dewasa.
Kamu bisa menambah wawasan.
Wawasannya lebih luas.
Emangnya pacaran bisa bikin tambah pinter ya, Kang?
Kita tuh biasa ngobrol berdua.
Jadi bisa lebih pinter.
Pacaran itu banyak manfaatnya loh.
Apalagi untuk kamu yang masih muda.
Pacaran itu harus.
Biar lebih dewasa.
Kamu cantik pisan.
Masa sih, Kang?
Hatur nuhun ya, Kang.
Akang juga ganteng.
Ici tuh suka sama cowok yang punya lesung pipit.
Atau kalau gitu kita cocok dong ya.
Akang juga suka sama.
Cewek yang putih kulitnya.
Terus rambutnya sering dikepang.
Kayak begini persis bener.
Ingat sama pacarnya ya?
Katanya belum punya pacar.
Tadi kan Ice mau jemput Denny.
Juga sampai lupa.
Yaudah kita berangkat sekarang yuk.
Tapi kapan-kapan kita jalan-jalan ya.
Ica juga udah lama gak nonton.
Hatur nuhun nya. Sama-sama.
Si Aceng ke mana nya?
Kamu jangan nakutin saya atuh, Kum.
Mas Suha mau ngunjung-ngunjung Aceng.
Ya seru, makanya kita lihat. Yuk, yuk, yuk.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Kita nggak tahu Mas Suha muternya ke mana.
Seru pasti, Kang Dadang.
Ke mana, Doi? Naik motor.
Ya kan motor saya dipinjem Aceng, Kang Dadang.
Kum. Idoi.
Teh Ica dari mana aja?
Teh Ica teh tadi habis jalan-jalan sama Kang Aceng.
Jangan bilang sama siapa-siapa, ini teh rahasia kita berdua.
Jangan sampai engkom teh tahu.
Ntar dia marah lagi sama Ice.
Kang Aceh antar aja sampai rumah.
Edward juga paling udah pulang bareng sama Febri.
Iya, makasih Om.
Benny di tengah, Ica di belakangnya, Cek.